Memiliki ciri khas bulat mirip batok kelapa.
Siapa sangka jika bahan utama lampu dengan aneka warna ini berasal dari buah berenuk atau buah Majapahit.
Arham, salah seorang perajin di Gowa, Sulawesi Selatan, berhasil mengubah sampah buah berenuk menjadi lampu hias yang diberi nama Lampu Arham.
Pembuatan lampu hias ini terinspirasi sejak 2015 lalu saat ia melihat banyaknya buah berenuk di sekitar rumah tetangga yang jatuh ke tanah dan tak bisa lagi dimanfaatkan warga.
Buah berenuk yang berasal dari Amerika Latin ini lazim dijumpai sebagai tanaman pagar di kebun warga.
Proses pembuatan buah berenuk menjadi lampu hias harus memiliki ketelitian dan metode yang benar jika tidak ingin bahan menjadi rusak.
Pemilihan bahan buah berenuk menjadi hal utama untuk mendukung bentuk dari tampilan lampu hias.

buah yang sudah dipilih lalu dilubangi
Motif gambar yang akan ditempelkan.
Dari sini perajin melubangi sejumlah titik sesuai garis pada gambar ciplakan.
Ketika proses pengukiran berlangsung, pemilihan dan pemasangan manik-manik pun dilakukan dengan menggunakan perekat lem.
Selanjutnya, amplas permukaan hingga halus dan warnai dengan pelitur.
Arham terus melakukan upaya pengembangan sambil menguji daya tahan produknya sebelum memasarkan lebih luas.
Produk lampu hiasnya mengikuti sejumlah lomba di Sulawesi Selatan.
Selain dianggap unik, pemanfaatan dari buah bernuk jadi penilaian positif.
Pemerintah daerah setempat mendukung upaya ekspor produk lampu arham ini yang disebut sudah ada yang memesan dari negara Timur Tengah.